Keputusan pasangan bakal calon presiden dan wakil presiden dari Koalisi Perubahan Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar alias Caimin.
Mendaftar ke Komisi Pemilihan Umum pada hari pertama pembukaan pendaftaran Kamis 19 Oktober.
Sudah diumumkan sejak awal pekan.
Mengutip laman cnnindonesia.com pada Minggu,
Tim Koalisi Perubahan menyebut pasangan Amin telah resmi mengirim surat pemberitahuan pendaftaran kepada KPU.
Seperti diketahui, Anies Baswedan dideklarasikan sebagai bakal calon presiden oleh Partai Nasdem pada Pilpres 2024 pada 3 Oktober 2024.
Pengumuman itu disampaikan langsung oleh Ketua Umum Surya Paloh di Jakarta.
Kenapa Anies Baswedan?
Tak lama berselang, Partai Demokrat turut menyatakan dukungan kepada
Anies untuk maju sebagai baca pres pada Januari 2024.
2 bulan kemudian, Partai Demokrat resmi mendeklarasikan Anies sebagai baca pres di kantor DPP Demokrat Jakarta.
Selain Nasdem dan Demokrat, dukungan terhadap Anies datang dari Partai Keadilan Sejahtera.
Dukungan PKS kepada Anies dideklarasikan dalam musyawarah Majelis Syura ke-8 di kantor DPP PKS Jakarta pada 23 Februari lalu.
Setelah ketiga partai pendukung itu memenuhi syarat ambang batas untuk
Tiga partai pendukung Anies tersebut sepakat menamakan koalisi mereka.
Koalisi Perubahan untuk Persatuan.
Namun pada 1 September lalu, Demokrat resmi memutuskan keluar.
Lantaran muncul isu Anies memilih Caimin sebagai cawapresnya.
Keputusan ditetapkan setelah dilakukan rapat majelis tinggi partai yang dipimpin oleh Susilo Bambang Yudhoyono.
Demokrat merasa keputusan itu diambil secara sepihak oleh Nasdem dan Anies.
Padahal Demokrat mengklaim Anies secara tertulis sempat meminta AHY sebagai wakilnya pada Pilpres mendatang. Demokrat kena prank dari musang berbulu domba. Musang berbulu domba itu di depan bersikap baik, manis, lembut, penuh persahabatan. Tapi di balik itu kalau kita lemah dan lengah, itu, ini lengah ini.
Kita akan dicaplok dan dimakan sampai habis.
Pada hari yang sama, Partai Kebangkitan Bangsa menggelar rapat pleno di Surabaya, Jawa Timur.
Dan menyatakan bergabung dengan koalisi Anies.
Sehari setelahnya pada 2 September, Anies dan Cak Imin dideklarasikan sebagai pasangan Capres-Cawapres di Surabaya.
Saya mengucapkan selamat kepada pasangan kita, Bung Anies Baswedan sebagai calon presiden.
Kepada Bung Muhaimin Iskandar sebagai calon wakil presiden.
Kita berdiri memberikan aplaus kepada mereka berdua.
Kekuatan pasangan Amin bertambah.
pks pada lima belas september juga resmi mengusung pasangan ini pada pilpres dua ribu dua puluh empat setelah menggelar rapat majelis syurok ke sembilan
dengan demikian dukungan tiga wakil yang berada di surabaya jawa timur ini akan berjalan dengan berat dan berjalan dengan berat
Demikian, dukungan tiga partai politik untuk Anies mengalami penyesuaian setelah Partai Demokrat hengkang dan PKB masuk ke koalisi pasangan Amin.
Anies lolos presidensial threshold dengan adanya 167 kursi parlemen yang mengusung.
Selain itu, Koalisi Perubahan didukung satu partai di luar parlemen yang lolos dan akan mengikuti pemilu 2024, yakni Partai Umat.